Nah pemirsa, saya baru dapat saja informasi juga nih bahwa di ujung telepon ada sosok ibu yang memiliki kisah menarik dan juga inspiratif untuk diceritakan kepada pemirsa.
Nah, yang saya dengar juga ini katanya ibu yang ada di ujung telepon ini juga penggemar Good Morning juga kebetulan nih.
Selamat pagi, Bu.
Dan Mbak Dinar.
Katanya Ibu penggemar Good Morning juga ya, Bu.
Iya, ya penggemar sekali. Saya dari Solo.
Ibu sukanya sama saya atau suka sama Daniar nih, Bu?
Kalau dengan Mas Prabu karena ganteng dan coolnya.
Kalau untuk Mbak Daniar ini karena centil.
Kok Ibu tahu sih Daniar centil?
Terima kasih, Ibu.
Ibu, apa yang mau diucap? Ya.
Kelihatannya itu Mbak Daniar.
Kalau lagi siaran kan suka centil, genit gitu.
Iya sih, Bu.
Apalagi kalau misalnya udah nggak siaran.
Padahal Prabu ya yang namanya itu suka gombal.
Ini kan apa namanya Hari Ibu begitu ya.
Kami mengundang Ibu untuk juga berkomentar.
Aku menggemari banget tuh acara Good Morning.
Apalagi one minute tipsnya juga.
Apa namanya, Ibu untuk
Memberikan komentar tentang Hari Ibu ini seperti apa, Ibu?
Ya, kalau menurut saya Hari Ibu adalah hari yang untuk saya sendiri ya.
Hari yang amat berarti bagi seorang ibu.
Karena ibu yang selalu mengurus kita dari kecil sampai besar.
Dan ibu juga yang membuat kita menjadi berkarakter, menjadi manusia Indonesia yang baik.
Yang untuk bangsa dan negara.
Hebat ya memang pahlawan ya sebagai ibu ini.
Daniar, Daniar ini nggak mau ngasih ucapan nggak untuk ibunya Daniar?
selalu menyaksikan good morning
Ini mama kamu yang lagi ditelepon nih.
ya ada fotonya lagi
Sebutin untuk Mama Niar. Apa yang kamu mau ucapin buat Mama Niar?
Selamat Hari Ibu, Mama.
Cuma memang biasanya kan kalau hari Ibu nggak kasih surprise ya, Maya.
Kalau ulang tahun pasti kasih surprise.
Coba nih sama mamahnya untuk bilang sesuatu di hari ibu ini.
Gimana Daniar?
Intinya untuk Mama, kalau satu hari aja mungkin nggak cukup untuk mengucapkan.
Ataupun memberi kasih sayang yang tulus untuk mama sebagai gantinya.
Memberi kasih sayang untuk Niar.
Selamat Hari Ibu, Ma.
Di momen yang spesial ini.
Dan terima kasih untuk segala.
Terima kasih Nia.
Terima kasih untuk segala masukan mama.
Meskipun mama cerewet.
Ya, Nia, Mama juga terima kasih.
Pokoknya selamat Hari Ibu untuk Mama.
Dan selamat Hari Ibu juga.
Juga terima kasih buat Niar yang udah menjadi anak yang baik untuk kami sekeluarga.
Iya, terima kasih, Mas.
Intinya meskipun Niar suka.
Nih kita suka debat nih kalau sama mama tuh paling sering debat.
Tapi Niar sebetulnya sayang sama mama.
Berusaha untuk memberikan yang terbaik untuk mama dan juga papa pastinya.
Sebetulnya jadi ingat almarhumah nenek juga ya, Maya.
Kalau misalnya kita ngomongin masalah ini.
Karena beberapa setengah bulan yang lalu kali ya.
Kita baru meninggalkan.
Oh iya, ada nenek juga lagi. Tuh ada gambar
Fotonya.
Ini adalah foto neneknya Niar.
Ya intinya pokoknya hari Ibu hari yang sangat-sangat baik. Ibu Winnie, selamat Hari Ibu.
Ini Daniar sudah tidak tahan. Ya, itu ibunya saya, jadi Saya.
Juga mau mengucapkan selamat Hari Ibu.
Untuk neneknya Daniar.
Yang sudah almarhumah.
Terima kasih, Mama. Terima kasih Ibu Winnie.
Selamat Hari Ibu.
Selamat Hari Ibu.